Usai libur tahun baru, arus balik kendaraan menuju ibu kota mengalami peningkatan.
Di ruas tol Cipali sejak Senin sore hingga malam, ribuan kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta terpantau padat.
Sementara di ruas tol Jakarta Cikampek, penumpukan kendaraan memaksa polisi memberlakukan sistem kontraflow sejauh 21 km.
Hingga malam, ribuan kendaraan dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta terus memadati ruas tol Cipali, Kabupaten Cirebon.
Hal ini sempat mengakibatkan antrian di gerbang tol Palimanan.
Untuk menghindari penumpukan, pihak pengelola gerbang tol Palimanan membuka 10 gardu utama dan 5 gardu tambahan.
Sementara untuk kendaraan dari arah sebaliknya dibuka 7 gardu.
Sehingga untuk kendaraan yang dari arah Jakarta pun kami untuk gardunya kami perkecil lagi.
Karena bisa dikategorikan sebagai dari arah Jakarta itu landai, jadi akan kami kurangi.
Jadi kemungkinan apabila nanti terjadi suatu lonjakan.
Pada malam hari kami selaku Kapospam memerintahkan anggota.
Dan kerjasama dengan PT LMS itu akan mengadakan fleksibel.
Fleksibel itu penambahan gardu.
Berdasarkan data dari pihak kepolisian Resort Cirebon,
Kendaraan yang masuk di gerbang tol Palimanan ke arah Jakarta.
Sejak pukul 5 sore hingga pukul 8 malam, tercatat sebanyak 7.848 kendaraan.
Di jalur selatan, antrian kendaraan memadati.
Gerbang Tol Cileunyi, Kabupaten Bandung.
Ribuan kendaraan yang hendak menuju Kota Bandung dan Jakarta ini.
Merupakan kendaraan wisatawan yang akan kembali ke kota asal.
Setelah libur tahun baru dari sejumlah kota di Jawa Barat.
Seperti Garut, Tasikmalaya, dan Pangandaran.
Tercatat sebanyak 4.200 lebih kendaraan melintas masuk gerbang tol Cilenyi sejak Senin petang.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan.
Pihak kepolisian membuat sejumlah rekayasa lalu lintas jika terjadi kemacetan di jalur.
mengingat jumlah kendaraan yang melalui jalur alteri
Mengingat jumlah kendaraan yang melalui jalur arteri.
Untuk menuju Kota Bandung maupun melalui jalan tol sama banyaknya.
Sementara itu, volume kendaraan di ruas tol Jakarta Cikampek Senin malam terus meningkat.
Ribuan kendaraan yang didominasi mobil pribadi dan bus.
Terus memadati ruas tol untuk menuju sejumlah kota di Jabodetabek.
Kepadatan kendaraan mulai terlihat di kilometer 29 Cikarang Utara.
Hingga memasuki gardu tol Cikarang Utama, Kabupaten Bekasi.
Kepadatan yang terjadi di sepanjang ruas tol Jakarta Cikampek.
Memaksa pihak kepolisian memberlakukan kontraflow sejauh 21 km.
Mulai kilometer 65 hingga kilometer 45.
Salah seorang pengendara mengaku kemacetan terjadi di sepanjang ruas tol.
Mulai kilometer 66 Dawuan, Karawang.
97 sampai pertemuannya aja sih.
Bang? Pagi, saya dari Tasik. Dari Tasik saya jam berapa? Jam 10.
Kakor Lantas Polri Irjen Polisi Royke Lumowa mengatakan,
Senin malam sebanyak 107.000 kendaraan melintas menuju Jakarta dan sekitarnya.
Kita kontraflow, sampai sekarang masih kontraflow.
Kan ekornya sampai mana?

Saya nggak tahu nih dia fluktuatif ya, bisa-bisa nambah ini ya.
Makanya kita kontraflow di 42 ya.
Nanti kalau kurang nanti kita mundur lagi sampai ke.
60-an ya.
Sistem kontraflow akan terus dilakukan.
Guna mengurai volume kepadatan kendaraan di ruas tol Jakarta Cikampek.
Kepadatan ini terjadi seiring dengan membludaknya kendaraan.
Usai masa libur panjang tahun baru.
Di mana banyak warga harus kembali beraktivitas pada hari ini.